Iya juga. Buat apa saya mikirin dan peduli soal dia hujan-hujanan? Saya ini apa-apaan sih?
Memangnya apa peduli saya kalau dia itu sakit? Ya sudahlah. Kalau kamu tidak mau menjawab pertanyaan
Saya. Memangnya kenapa sih kalau saya basa-basi? Ya karena tadi saya naik ke mobil Bapak karena
Bapak bilang Bapak mau ngomong sesuatu sama saya. Tapi ya kalau memang nggak jadi ngomong ya.
Apa-apa, Pak. Saya keluar aja sekarang. Lagian kebetulan hujannya udah selesai. Jadi saya bisa jalan kaki. Kalau
Kamu mau turun silakan. Saya tidak peduli. Sini kalungnya. Kalung apa sih?
Sampai kalian ribut dan berisik kayak begini.
Kalung ini sangat berharga buat Mama.
Sama berharganya seperti kamu.
Buat apa saya masih terganggu sama kalung ini?
Kalung ini sudah tidak ada artinya.
Ihsan sudah mati.
Dia sudah kalah.
Simpan aja kalungnya.
Makasih banyak ya, Pak. Non.
Lo cuma beruntung, Zahira.
Mas kok diam aja?
Mas nggak pengen order sesuatu?
Makanan atau cemilan gitu?
Kayaknya suasananya tidak tepat buat makan.
Jawab yang jujur, Leni.
Kalau anak perempuan itu bicara dengan saya.
Ngapain saya mesti takut?
Itu yang saya maksud.
Kenapa kamu halang-halangi dia untuk bicara dengan saya?
Dan kenapa kamu larang?
Saya untuk mendengarkan apa yang dia bicarakan sama saya.
Kamu menyembunyikan sesuatu, kan?
Kamu tuh berusaha sekali untuk menjauhkan saya dengan dia.
Saya ini bukan takut kalau Mas mau bicara dengan Amira.
Amira dengan kita itu nggak.
Mira itu gembel, Mas.
Dia berusaha mendekati kita untuk apa?
Untuk menarik simpati.
Dia pernah melakukan ini dengan saya sebelumnya.
Tapi tidak berhasil.
Oleh sebab itu sekarang dia berusaha mendekati Mas.
Untuk apa lagi, Mas?
Untuk apa lagi kalau bukan demi uang?
Saya tahu kamu bohong, Leni.
Anak itu tidak seperti orang.
Saya tidak bodoh.
Begitu banyak rahasia yang kamu simpan terhadap saya.
Dan saya sudah capek.
dengan semua ini
Nemuin ayah hari ini.
Maafin Amira belum bisa bawa ayah pulang.
Mira akan ngelakuin apa pun.
Untuk bawa ayah kembali pulang.
Sama Amira dan ibu.
Sama Amira dan ibu ya.
Biarpun sekarang ayah lupa.
Memori tentang kami.
Pasti akan tersimpan baik.
namun untuk diri saya saja
Amira.
mari ke rumah
dia tak akan liat
lelaki karam niat kemarin
Itu.
Tunggu sebentar.
Hujannya deras sekali.
Lagi pula, saya ada perlu sama kamu.
Ada yang ingin saya bicarakan.
Apa sebaiknya aku ikut?
Dia udah menjamin ibu dan Om Wisnu bebas.
Bisa aja sekarang dia mau menawarkan sesuatu untuk mengamankan ibu.
Sebaiknya aku dengerin dulu dia mau bicara apa.
Mau bicara apa, Pak?
Sebenarnya, kenapa kamu hujan-hujanan seperti itu?
Kenapa kamu tidak berteduh dulu?
Bagaimana kalau kamu sampai sakit lagi?
Kamu harus jaga diri kamu, Amira.
Jangan sampai kamu bikin diri kamu sendiri sakit.
Aku nggak mungkin bilang kalau aku ngejar ayah.
Lagian, kok Pak Prabu perhatian banget sama aku?
Tadi kan Bapak bilang ada yang mau dibicarain sama saya.
Kok Bapak malah ngomongin soal hujan-hujanan?
Dan kenapa Bapak kok peduli banget sama saya?
Buat apa saya mikirin dan peduli soal dia hujan-hujanan?
Memangnya apa peduli saya kalau dia itu sakit?
Kalau kamu tidak mau menjawab pertanyaan saya.
Memangnya kenapa sih kalau saya basa-basi?
Ya, karena tadi saya naik ke mobil Bapak karena Bapak bilang.
Tapi ya kalau memang nggak jadi ngomong ya nggak apa-apa, Pak.
Saya keluar aja sekarang.
Lagian kebetulan hujannya udah selesai.
Jadi saya bisa jalan kaki.
Kalau kamu mau turun silahkan.
Saya tidak peduli.
terima kasih ya pak
Pak.
Amira.
ya baik though
Amira.
Apa belum cukup?
bila ibu lakukan hal tersebut
orang biasa sepertinya gel pregnant best
dan melejari kulik oro
Itu? Ngapain?
vuor giridisnya ke reumunikasi

Dia tuh udah bunuh ayah kamu, Amira.
Kenapa sih kamu masih baik-baik sama dia?
Enggak, Ibu. Ibu tunggu dulu, Bu.
Ibu jangan marah-marah.
Biar Amira jelasin dulu, Bu.
Amira punya alasan kenapa Amira tadi masuk ke dalam mobil Pak Prabu.
Amira, apa pun alasannya,
Gak ada satu alasan apa pun yang membenarkan kamu berbaik hati sama dia.
Dia tuh sudah bunuh ayah kamu, Amira.
Dan ibu tidak akan memaafkan dia.
Dia itu sudah merenggut kebahagiaan kita, Amira.
Dia tuh sudah merenggut nyawa ayah kamu.
Ibu nggak boleh terlalu pendendam kayak gitu, Bu.
Bagaimanapun dia udah ngeluarin ibu dari penjara.
Amira juga memang sampai sekarang nggak bisa maafin dia.
Tapi mau kita dendam kayak gimana pun.
Itu nggak akan bisa ngembaliin ayah kan, Bu?
Kamu ini terlalu naif ya.
Itu tuh karena kamu sudah mendonorkan darahnya buat dia.
Dan dia merasa hutang budi sama kamu.
Tapi setelah dia tidak merasa hutang budi sama kamu.
Dia bebas, Amira.
Dia bebas membuat kita menderita lagi.
Dia tuh musuh kita, Amira.
Kalau kamu masih membela dia.
Berarti kamu memusuhi ibu.
Amira cuma nggak mau ibu terlalu dendam kayak gini.
Itu cuma akan bisa nyakitin kita doang.
Belajar jadi orang yang tabah untuk merelakan sesuatu.
Sudah, Amira, sudah.
Kamu tuh masih aja membela dia.